Menjelang mudik angkutan Lebaran, pihak Angkutan Sungai Danau dan Penyeberangan ASDP.
Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur menyiapkan 56 armada kapal angkutan Lebaran 2019.
Yang akan menyeberang dari Pulau Bali menuju ke Jawa ataupun sebaliknya.
Pihak Angkutan Sungai, Danau dan Penyeberangan ASDP Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur.
Akan menempatkan 56 armada kapal mudik Lebaran di 7 pasang dermaga.
Yang berada di Pelabuhan Gilimanuk dan Ketapang.
Sebanyak 30 armada kapal akan dioperasikan setiap harinya.
Unit kapal akan dioperasikan di lintasan dermaga Movable Bridge atau MB dan dermaga Ponton.
Sedangkan 10 unit lainnya akan dioperasikan di dermaga Landing Craft Machine atau LCM.
Persiapan lainnya yang juga terus dikebut adalah sarana dan prasarana yang ada di pelabuhan.
Di antaranya perbaikan dermaga, loket, serta area parkir pelabuhan.
Unit dan yang beroperasi per hari nanti 30 unit.
Jadi kapal secara bergantian ketika ada trouble, pada saat kapal beroperasi, kapal yang lagi off atau yang lagi aktif.
Jadi tidak akan mengurangi jumlah kapal per hari.
Kemudian dermaga kita bersihkan, ada 7 dermaga, 7 pasang dermaga di Ketapang.
Di Ketapang maupun di.
Dan juga kami sedikit menambah sarana lainnya.
Seperti toilet loket ya, loket juga kami nambah juga.
Loket penumpang, kendaraan, dan juga.
Karena roda dua, roda empat, dua sisi.